Kenapa gue mikir kenapa Anissa selalu unggul dari Cherly?
Ah, sekarang gue ketemu jawabannya.
Kali ini kita awali dengan informasi tentang artis sekaligus komika.
Joshua Suherman yang dilaporkan Forum Umat Islam Bersatu ke Bareskrim Polri Selasa kemarin.
Mantan artis cilik yang terkenal lewat lagu Diobok-Obok ini.
Diduga melecehkan umat Islam saat mengisi sebuah acara stand up komedi.
FUIB menganggap materi yang disampaikan Joshua dalam acara tersebut.
Menyinggung agama Islam yang merupakan agama mayoritas di Indonesia. Dia pun membandingkan antara personil Cherrybelle yaitu Anissa maupun si Shirley terhadap keunggulan Anissa selama ini karena dia adalah seorang Muslim. Nah, inilah yang membuat para umat Muslim kemudian merasa dilecehkan dalam hal ini.
Kita sudah mengkonfirmasi ke pihak Bareskrim, itu dikenakan 3 pasal.
Yaitu pasal 26, pasal 27, dan pasal 156A.
Menanggapi pelaporan tersebut, Joshua Suherman bersama komika lain
Ge Pamungkas dan kuasa hukumnya mendatangi LBH GP Ansor di Kramat Raya, Jakarta Pusat.
Mereka meminta pandangan sekaligus menjelaskan maksud dari materi stand up komedi yang mereka sampaikan.
Menurut kuasa hukum Joshua, Ahmad Budi Prayoga,
Materi yang disampaikan Joshua merupakan bagian dari kreativitas dan sama sekali tidak menyinggung masalah agama.
Acara stand up komedi yang dibawakan Joshua tersebut direkam dalam video.
Dan telah beredar serta mendapat tanggapan beragam di media sosial.
Komika lain juga ikut menanggapi kejadian yang menimpa Joshua.
Sebenarnya tanpa ada masalah apa pun dalam kondisi apa pun, secara umum tuh buat aku pribadi sih.
Kita ya selalu komedian punya tanggung jawab buat mempertanggungjawabkan apa yang dia omongin.
Kalau terlepas dari kondisi politik, terlepas dari kondisi apa pun, selalu harus siap bertanggung jawab, itu aja sih.
Laporan terhadap Joshua sudah diterima oleh Mabes Polri.
Dan Joshua disangkakan melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.